Satuan Lalu Lintas Polres Gresik, Jawa Timur membuka coaching klinik atau pelatihan bagi para pengendara yang gagal dalam ujian pembuatan SIM A dan C.
Bimbingan secara langsung oleh polisi lalu lintas juga untuk menanamkan kesadaran mengemudi dengan baik dan benar.
Untuk mendapatkan surat izin mengemudi atau SIM memanglah tidak mudah.
Bahkan beberapa dari pengendara mengaku cukup kesulitan ketika melakukan ujian, mulai dari ujian teori maupun ujian praktek.
Nah, untuk mengantisipasi hal tersebut, pihak Satlantas Polres Gresik melakukan coaching klinik setiap hari secara gratis.
Setiap sore, mulai pukul 3.30 sampai pukul 5 sore, di halaman depan kantor Satlantas Polres Gresik, diadakan coaching klinik bagi pengemudi yang belum lulus ujian praktik untuk memperoleh.
Surat izin mengemudi. Tidak dibungut biaya untuk mengikuti pelatihan yang sudah diadakan selama 2 bulan ini.
Pengemudi cukup membawa kendaraan roda 4 atau roda 2 lengkap dengan helm berstandar SNI.
Belum punya SIM, baru pertama ini mengikuti ujian, tapi kemarin sudah daftar 2 kali gagal.
Terus ini ada pelatihan SIM tiap sore sama Bapak Jailani.
Jadi buat besok hari Sabtu.
Prakteknya biar lebih pede.
Saya mengikuti coaching klinik buat pengalaman biar kalau pas teori praktek tidak gagal.
Belum pernah, ya baru pertama kali ini ikut tes.
Ya, insya Allah bisa percaya diri dan nggak gagal.
Menurut Satlantas Polres Gresik, cukup banyak pengemudi yang gagal dalam ujian praktik pembuatan SIM.
Pelatihan ini juga diharapkan membuat masyarakat lebih sadar dan peduli.
Benar. Terus, namanya juga.
Latihan ya, terus.
Jadi gini, semuanya berawal dari keluhan masyarakat yang sering kita terima di pengaduan Satpas di Gresik ini.
Jadi banyak masyarakat yang mengeluhkan bahwa dia sering sekali gagal untuk ujian praktek.
Nah, dari situ kita membuat suatu program, suatu terobosan untuk memberikan solusi atas pengaduan masyarakat atau atas keluhan masyarakat itu.
Oke, mutar supaya bisa dapat haluan.
Dan kaki tidak menginjak tanah. Ayo Bu, lanjut.
Lurus.
Jalur zigzag ini biasanya menjadi salah satu rintangan yang paling sulit bagi para calon pembuat SIM.
Nah, saya akan memberikan tips untuk Anda supaya Anda lolos di rintangan jalur zigzag ini.
Apabila Anda ingin belok ke arah kanan, maka roda depan sepeda motor Anda harus berada tepat di dalam garis berwarna biru dan tidak boleh keluar di garis warna kuning.
Nah, apabila Anda keluar dari garis kuning ini, maka Anda akan gagal. Begitu pula sebaliknya.
Nah, ini tips untuk Anda, semoga bermanfaat, semoga Anda bisa mendapatkan SIM dengan cara yang benar.